Siapa yang tak kenal dengan buah durian?
Meski dipercaya dapat menaikkan kadar kolesterol.
Namun masih tetap saja digemari dan dicari para pecintanya.
Sebuah pasar dadakan di Jalan Raya Juanda Sidoarjo.
Minggu kemarin menjadi perhatian warga karena menggelar pasar durian.
Selain harganya yang murah, warga juga bisa makan di tempat sepuasnya.
Suasana berbeda terjadi di Jalan Raya Juanda Sidoarjo dalam beberapa hari terakhir ini.
Ratusan warga berjejal ingin datang beramai-ramai mencicipi durian murah.
Yang dijual puluhan petani dan pedagang dari berbagai daerah di Jawa Timur.
Harga durian di sini cukup murah karena memiliki selisih harga.
Dibanding yang dijual di berbagai sentra.
Cukup dengan uang Rp100.000.
Para penggemar durian akan mendapat tiga buah aneka ukuran.
Tak heran, harga cukup murah ini membuat penikmatnya langsung makan di tempat sepuasnya.
Sama yang diupload di WA. Oh, terbantukan kalau yang suka durian ya, sini tempatnya ya.
Ya bisa milih, ada yang murah, ada yang mahal.
Pasar murah durian ini sengaja digelar dengan bertemakan mendem duren.
Atau dalam bahasa Indonesia berarti mabuk durian.
Jika Anda penasaran, silahkan datang mencoba pasar dadakan durian.
Di Jalan Raya Juanda yang masih digelar dalam beberapa hari ke depan.
Riko Ardiansyah, Sidoarjo.